Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Kemenparekraf atau Barekraf.
Hal ini terjadi ketika pemimpin oposisi dan pendukung.
Rela datang jauh-jauh ke Demak untuk menikmatinya bersama keluarga besar.